Fotonya Ade Purnama. Pengeroyokan. Pertama, atau tidaknya nanti ya, kan akan diperiksa lebih lanjut ya. Tapi dia Kemudian berikutnya, saat ini Polda Metro Jaya telah berhasil melakukan identifikasi.
Terhadap pelaku pemukulan dan pengeroyokan khususnya yang dilakukan terhadap saudara.
Ade Armando, di mana kita ketahui telah ada sebanyak 6 orang yang kita identifikasi.
Sebagai pelaku pemukulan dan pengeroyokan.
Di antaranya inisialnya adalah MB, AP, AM, AL, dan DUH serta K.